Dalam sidang lanjutan kasus penodaan agama dijadwalkan ini ada 6 orang saksi yang akan hadir.
Ya, mereka ini adalah Novel Chaidir Hasan, kemudian ada Gus Joy Setiawan, Muhammad Burhanuddin, Muhsin Syamsu Hilal, dan Nandi Naksabandi.
Keenamnya merupakan saksi dari pihak Jaksa Penuntut Umum (JPU).
Namun dari 6 saksi yang dijadwalkan ini hanya ada 4 saksi yang akan hadir.
Setelah lebih dari 3 jam, Novel Bamukmin, saksi pertama yang dihadirkan jaksa penuntut umum dalam sidang keempat perkara penodaan agama dengan terdakwa.
Basuki Cahayapurnama selesai memberikan keterangan di muka sidang.
Dalam sidang, Ketua FPI DKI Jakarta ini dimintai keterangan seputar asal video dan isi pidato dari Basuki Cahayapurnama di Kepulauan Seribu.
Box sendiri itu halaman 40 dari paragraf ke-1, kedua, ketiga itu sudah menyerang Al-Maidah.
Dan saya tantang tadi, Ahok itu berani.
Saya akan jabarkan jabatan Ahok dari tahun 2000.
Ketika mulai menjadi calon wakil gubernur.
Itu sudah menyerang Islam.
Nah, itu saya sampaikan.
Nah, yang perlu sebagai masukan buat hakim.
Dan jaksa itu juga tanyakan.
Menarik buat hakim dan jaksa itu bahwa ternyata Ahok ini bukan baru sekali.
Nah, adapun yang pengacara tanyakan, mengapa tidak menasehati?
Saya bilang nggak perlu dinasehati.
Kalau Ahok itu mengucapkan sekali, maka saya perlu nasihati.